Akibat hujan deras, turap setinggi 10 meter dan panjang 200 meter yang berada di kompleks perumahan Grand Depok City, Sukmajaya, Kota Depok longsor.
Tidak ada korban luka ataupun jiwa akibat longsornya turap, tetapi akses jalan dan rumah warga yang berdekatan dengan lokasi terancam longsor susulan.
Warga mengaku longsor semakin parah saat hujan lebat melanda.
Warga mengaku pihak pengembang hingga kini belum merespons laporan warga soal longsor di dalam perumahan.
Ini mungkin udah lama sebelum Lebaran itu puasa.
Banyak juga kan. Berhubung kebetulan musim hujan, lama-kelamaan dia akan mengalami seperti ini.
Ya mungkin nanti merugikan semuanya.
Mungkin seperti misalnya rumah ini kan akan bikin rumah nggak.